Putri Ariani menjadi salah satu penyanyi yang mengisi acara perayaan HUT ke-78 Republik Istana di Istana Merdeka.
Dan Putri Ariani sukses menggoyang Istana Merdeka dan membuat Presiden Jokowi, menteri, hingga tamu undangan berjoget mengikuti alunan lagu Rungkat.
Penyanyi Putri Ariani menghibur peserta dan juga tamu undangan upacara peringatan Hari Ulang Tahun ke-78 Republik Indonesia di halaman Istana Merdeka Jakarta pada Kamis 17 Agustus.
Saat membawakan lagu Rungkad, peraih Golden Buzzer ajang kompetisi America's Got Talent 2023 ini sukses membuat Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana turut bergoyang.
Peserta dan juga tamu undangan juga turun ke lapangan untuk berjoget bersama dengan pasukan upacara.
Dalam kesempatan ini Putri Ariani juga meminta doa dan dukungan seluruh masyarakat Indonesia untuk tampil di semifinal America's Got Talent.
Pada 5 September mendatang di Los Angeles. Izin Bapak Presiden, Putri ingin menyampaikan informasi bahwa Putri akan tampil lagi di semifinal America's Got Talent pada tanggal 5 September hari Selasa waktu LA dan tanggal 6 September hari Rabu waktu Indonesia. Dan